Yang mengkritisi statement-statement dari Mas Hasto Kristiyanto, Sekjen PDI Perjuangan.
Yang seakan dianggap menjegal kemungkinan terjadinya pertemuan antara Presiden Jokowi.
Dengan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Kesempatan ini saya ingin sampaikan bahwa itu sama sekali tidak benar.
Yang ada adalah apa yang disampaikan oleh Pak Sekjen.
Tentu itu adalah cerminan dari suasana kebatinan.
Yang dirasakan oleh seluruh kader PDI Perjuangan.
Baik itu di tingkat simpatisan, di tingkat anak ranting.
Dan sampai tingkat elit maupun Ibu Megawati Soekarno Putri sendiri.
Karena kita ketahui tentunya Pak Hasto dalam kesehariannya.
Berkomunikasi langsung dengan semua pihak di internal.
Dan tentu beliau dalam menyampaikan statement-statement.
Berpaku pada apa yang dirasakan oleh teman-teman.
Apa yang dirasakan oleh kader-kader.
Dari tingkatan akar rumput sampai tingkatan elit di internal kami.
Dan harapan kami tentu.
Dan kami mengetahui juga bahwa masyarakat bisa memahami.
Apa yang dirasakan tentu karena apa yang kita lihat.